Saudara, seorang pria obesitas terpaksa harus dievakuasi oleh petugas pemadam kebakaran saat akan melakukan cuci darah.
Sempitnya akses jalan sempat jadi kendala petugas saat memindahkan pasien ke mobil ambulans.
Berat badan pasien yang mencapai 150 kg membuat petugas medis terpaksa harus melibatkan petugas pemadam kebakaran.
Untuk memindahkan pasien pria yang mengalami gagal ginjal di Tambora, Jakarta Barat ke mobil ambulans.
Evakuasi ini dilakukan lantaran pasien harus menjalani cuci darah dan perawatan rutin di rumah sakit.
Meski sempat terkendala, proses pemindahan pasien berhasil dilakukan.
Ada seorang warga Kojan yang seyogyanya adalah.
Mau periksa rutin, check up itu rumah sakit.
Jadi karena biasanya udah jalan, tapi kalau itu mau berangkat rumah sakit nggak bisa jalan.
Rumah dia, dia ada di kamar posisi lantai 2, mau turun jadi udah nggak bisa jalan.
Dan dari tim medis ini kesulitan untuk memapah atau menggotong, akhirnya menghubungi kami.
Kebetulan kami juga sedang piket, akhirnya kami meluncurkan satu unit rescue.